Enggak, ntar aja.
Parah ya kalau udah urusan sama motor ya.
Papa mau bicara sebentar sama kamu.
Dari kolega teman Papa di kantor.
Kalau mereka melihat video viral.
Kamu sedang berpacaran sama Reva.
Kamu tahu nggak efeknya?
Mereka kira selama ini kamu adalah pacaran dengan Reva.
Apa kamu gak memikirkan bagaimana perasaan Sila?
Kalau dia dianggap sebagai orang ketiga.
Yang merusak hubungan kamu dengan Reva.
Masalah ini nggak perlu dibesar-besarin.
Kamu bisa aja bilang begitu, Boy.
Tapi kamu gak bisa menyamakan pendapat kamu.
Dengan pendapat orang lain di luar sana.
Sekarang aku mau Papa jujur.
Ya, kita sama-sama tahu.
Papa adalah bisnismen yang super sibuk dari dulu.
Aku tahu banget papa.
Papa gak pernah peduli sama pendapat siapa pun.
Pendapat orang lain.
Termasuk pendapat anak papa sendiri.
Pa, sekarang logikanya.
Kalau pendapat anak sendiri aja gak pernah papa peduliin.
Terus sekarang kenapa papa tiba-tiba pedulin pendapat orang di sosmed?
Yang orangnya aja papa nggak tahu.
Bahkan papa nggak kenal.
Jujur menurut aku, Papa gak akan pernah kepikiran soal ini.
Tidak ada pihak lain yang mendesak Papa untuk bicara hal ini.
Papa bisa berubah.
Karena kamu kan sudah pernah berjanji sama Papa.
Bahwa kamu mau dijodohkan dengan Sila.
Dan kamu juga berjanji.
Kalau kamu ingin menuruti semua keinginan almarhumah mama kamu.
Kalau kamu merasa perlu waktu lagi.
Karena kamu pernah terluka oleh Sila.
Kenapa kamu gak melakukan pendekatan lagi, Boy?
Ini kan waktu yang terbaik.
Buat kamu bisa lebih dekat lagi sama Sheila.
Kita bicara soal perasaan.
Dan gak segampang itu buat aku, Pa.
Kalau kamu menganggap itu semua tidak gampang.
Kamu gak perlu mendekat Reva dengan alasan cuma sekedar teman.
Bisa membuat Sila terluka.
Gak usah bawa-bawa Reva dalam masalah ini.
Semakin kamu deny.

Papa pernah mendatangin Reva.
Dan papa minta baik-baik sama Reva.
Untuk menjauhi kamu.
Dan dia berjanji.
Kalau dia tidak ada hubungan apa-apa sama kamu.
Kalau itu tidak terbukti.
Berarti dia selama ini berbohong dengan kata-katanya sendiri loh, Boy.
Dan jangan salahkan Papa.
Kalau papa menganggap dia perempuan yang tidak baik.
Kalau papa mau nyalahin aku.
Aku akan pasang badan.
Tapi nggak untuk Reva.
Dia nggak pantas untuk disalahin dalam masalah ini.
Dia nggak tahu apa-apa.
Dia nggak ngerti masalahnya apa.
Terus kenapa kamu berani untuk membelain Reva?
Dan kamu mulai berani untuk menentang apa kata papa.
Menentang kata papa?
Sedikit pun aku gak ada bermaksud untuk menentang semua kata-kata papa.
Tapi papa harus tahu.
Semua yang aku katakan kali ini.
Ini adalah kenyataannya.
Papa berusaha semuanya untuk memenuhi keinginan kamu.
Apa pun yang Papa lakukan.
Semua itu demi kamu, Boy.
Tapi kalau kamu gak mau dengarkan papa kali ini.
Papa akan stop semua uang kuliah kamu.
Papa akan tidak biayain kuliah kamu.
Silahkan kalau itu mau Papa.
Aku terima dengan senang hati.
Papa terpaksa mengancam kamu.
Kamu itu berubah.
Dendon mau ke mana?
Pakai bawa tas segala.
Ninggalin rumah gimana sih, Den, maksudnya?
Kalau Den Boy pergi dari rumah.
Terus siapa yang harus Bibi urus?
Bibi cuma ngurus Den Boy di rumah ini.
Den, apa Den Boy marah sama bapak?
Karena keputusan Bapak mau jodohin Den Boy sama Nonsila.
Papa emang bilang mau stop biaya kuliah aku.
Dia juga bilang mau stop fasilitasin aku.
Kalau aku nggak bisa menuhin permintaan dia.
Keputusan ini aku buat bukan karena itu kok.
Bukan karena aku marah, bukan karena aku tersinggung.
Tapi lebih karena aku sadar sekarang aku udah dewasa.
Artinya apa? Aku harus mandiri.
Ya jadilah aku harus hidup sendiri.
Gak bisa terus bergantung sama papa.
Ya sekarang Bibi gak perlu sedih.
Yang perlu Bibi lakuin adalah doain aku di luar sana.
Supaya aku selamat, supaya aku selalu bisa jaga diri aku.
Den, jangan pergi, Den.
Sampai ketemu lagi ya, Bi.
Den, jangan pergi.
Tapi kalau kamu gak mau dengarkan papa kali ini.
Papa akan stop semua uang kuliah kamu.
Papa akan tidak biayain kuliah kamu.
bapak akan tidak biayain kuliah kamu
Gimana? Aman, Bu?
Itu baru setengahnya doang yang gua tunjukin ke lo. Sama kayak motor lo yang kemarin. Oke lah kalau begitu.
Lihat tuh, temen gue ngabarin lagi ada yang balapan.
Balapan. Bosen gue di sini mulu.
Motor bisa ditinggal udah besok aja.
Enggak, ntar aja.
Parah ya kalau udah urusan sama motor ya.
Udah kayak pacar lu sendiri tau gak lu?
Eh, bisa gak sih lo?
Gak usah bawa mantan gue.
Masih mending nih.
Gua punya bebek yang gua urusin.
Pacar nggak punya.
Hobi nggak ada.
Ya nggak, Beb?
Lu udah gila.
Lu bilang bebek.
Kang Somai di depan lu panggil bebek sekalian.
Beda jauh nih sama ini.
Pada mau ikut gua nggak?
Bisanya cuma nyemil, main game aja lu.
Nggak punya kuota.
Gak bisa ngelawak dia.
Jadi bener gak ada yang mau ikut gua lu ya?
Awas aja lihat nanti ya.
Ketika lu butuh gua.